Sekitar 25 ribu nelayan dari sejumlah wilayah di Jawa, Lampung, dan Kalimantan.
Menggelar unjuk rasa di kawasan Monas Rabu pagi.
Para nelayan menagih janji Presiden Jokowi untuk melegalkan penggunaan cantrang.
Menurut mereka, dalam pertemuan antara presiden dan nelayan sebelumnya,
Ada kesepakatan untuk memperbolehkan kembali cantrang beroperasi di wilayah perairan Indonesia.
Selain itu, para nelayan cantrang juga meminta Presiden. Untuk menyuarakan bahwa
Pagi hari ini telah memberikan rahmat kepada Mengganti Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Dan menghapus Peraturan Menteri Kelautan dan Perikanan Nomor 71 Tahun 2000.
Menurut mereka, aturan tersebut tidak mendukung nelayan dan menyesarakan nelayan cantrang.
Pemerintah sendiri berencana memberlakukan aturan pelarangan cantrang tahun ini setelah ditunda dua kali.
Pertama, kita kepengen menagih janji Bapak Presiden.
Pada saat pertemuan di Tegal kemarin.
Bahwa Pak Presiden akan menjanjikan bahwa cantrang akan dilegalkan secara nasional.
Berharap adanya pergantian menteri untuk perikanan, untuk menteri perikanan di Indonesia.
Puluh lima ribu nelayan ya.
Dari mana aja, Pak?
Dari Pamekasan, Jawa, terus sampai Lampung dan Medan.
Bahkan ada yang dari Kalimantan sama Sulawesi.